Sejak Rabu 7 November lalu, Kementerian Pertahanan menggelar pameran pertahanan Indo Defense di Kemayoran, Jakarta.
Tahun ini jumlah peserta pameran melonjak hingga 15%.
Hal ini setidaknya membuktikan bisnis alutsista dan pertahanan masih menjanjikan.
Panser dan kendaraan tempur dikumpulkan di Jakarta International Expo Kemayoran, Jakarta.
Tidak ketinggalan pesawat, helikopter, dan kapal perang berbagai model.
Inilah pameran alat pertahanan Indo Defense yang kembali digelar pada 7 sampai 10 November.
Perusahaan pertahanan dari 60 negara turut memamerkan produk mereka.
Jumlah ini meningkat 15% dibandingkan 2 tahun sebelumnya yang hanya diikuti 761 peserta dari 45 negara.
Kenaikan jumlah ini paling tidak membuktikan manisnya pasar pertahanan di Indonesia.
Sejak 2009, militer Indonesia memang.
Secara konsisten memodernisasi dan mengembangkan peralatan tempurnya.
Pesawat angkut, kapal perang, dan kapal selam.
Kebutuhan inilah yang coba dipenuhi ratusan perusahaan pertahanan tersebut.
Data dari Stockholm International Peace Research Institute menunjukkan
Sejak tahun 2013, Indonesia menempati urutan ke-10 negara pengimpor senjata terbesar.
Untuk kawasan Asia Tenggara, Indonesia bahkan berada di urutan pertama.
Sejumlah strategi dan pemanis ditawarkan untuk menarik perhatian calon pembeli.
Yang dilakukan Lockheed Martin, perusahaan dirgantara asal Amerika Serikat misalnya.
Untuk menarik minat petinggi militer Indonesia, perusahaan ini memboyong simulator pesawat tempur F-16 yang bisa dicoba siapa saja.
Lockheed Martin memang berniat menjual versi terbaru F-16 selain menawarkan pesawat Hercules tipe terbaru untuk memenuhi kebutuhan TNI Angkatan Udara.
Ya, tadi saya baru saja mencoba simulator F-16.
Ini didampingi oleh pilot dari Amerika, Monasa.
Terima kasih. Sangat menegangkan seperti aslinya.
Strategi lainnya adalah menggandeng perusahaan atau BUMN lokal untuk melakukan penetrasi pasar di Indonesia.
Cara ini sudah lama dilakukan oleh Airbus, perusahaan dirgantara raksasa asal Eropa.
Hasilnya, produk Airbus bisa dibilang mendominasi di lingkup militer Indonesia.
Pindad misalnya, baru saja meluncurkan medium tank untuk memenuhi kebutuhan modernisasi TNI Angkatan Darat.
Adapun PT Dirgantara Indonesia sudah mengantongi sejumlah pesanan.
Di antaranya 9 unit pesawat C-212 dan 8 unit helikopter dari TNI AU.
Helikopter dari TNI AD, serta sejumlah helikopter dari Basarnas dan TNI Angkatan Laut.
Lebih jauh lagi, PTDI kini mengincar pasar ekspor.
Kita targetkan adalah daerah benua Afrika karena memang 10 tahun ke depan.
Pesawat sejenis ini akan ada replacement, kira-kira kita perhitungkan menurut riset kami.
Kebutuhan sekitar 95 pesawat. Kalau untuk 212i itu mungkin kita prediksi sekitar 29.
Pasar senjata memang masih menggiurkan terutama untuk kawasan Asia.
Kebutuhan akan persenjataan modern sebagai tuntutan profesionalitas militer memang tak bisa.
Dihindari. Hanya sudah seharusnya pembelian peralatan militer dibarengi transfer teknologi.
Sehingga suatu saat nanti militer Indonesia bisa mandiri dengan persenjataan buatan dalam negeri.
Pameran pertahanan bukan hanya merupakan ajang pamer persenjataan modern terkini saja.
Lebih dari itu, pameran pertahanan merupakan sebuah ajang bisnis dan juga ajang diplomasi.
Selain itu, pameran pertahanan juga merupakan tolak ukur dari industri pertahanan dari negara yang penyelenggaranya.